Inilah suasana di Kota Magelang saat warga menyambut kedatangan puluhan biksu tudong.
Yang melakukan perjalanan spiritual di sepanjang Ahmad Yani, Kota Magelang, Jawa Tengah, Selasa sore.
Hingga malam, ribuan warga memadati area kelenteng untuk menyambut kedatangan para biksu.
Jelas saya penasaran juga. Dan ini buat saya satu sejarah belum pernah.
Jadi dalam satu kehidupan saya baru ini.
Jadi saya betul-betul saya sempat-sempatkan untuk hadir di acara Tudong ini di Kelenteng Hok Bio.
Sebelum memasuki kelenteng Liok Hok Bio, Kota Magelang, para biksu disambut umat Buddha dalam prosesi basuh kaki.
Perjalanan para biksu dari Thailand ke Candi Agung Borobudur memiliki jarak tempuh
Km dan menghabiskan waktu sekitar 3 bulan.